Halo. Beres kerja jam berapa?
Masih agak lama, jam 4 baru keluar.
Jadi ketemu hari ini?
Boleh, nanti saya kontak begitu kerjaan saya beres.
Dompetnya teman aku gimana?
Waktu dompet aku yang kecopetan, kembalinya cepet.
Waktu dompet aku yang kecopetan kok bisa?
Itu mah sifatnya khusus.
Kalau ini nanti sudah resmi, sah, terdaftar.
Mau saya perbanyak.
Buat dimasukin ke kantong kicimpring.
Pak, silahkan bayar dulu di kasir.
Kalau dijelasin lewat telepon, takut boros pulsa.
Mau ketemu di mana?
Kalau di taman lansia gimana?
Aku belum mandi.
Ih, pantesan bau.
Tapi jangan judes gitu atuh.
Nanti habis mandi aku telpon.
Bu Haji, lihat si Unang.
Apa kabar, Yun?
Kabar Abah gimana?
Kalau kabar di pasar?
Sebetulnya sih.
Aja.
Cuman kayaknya Dik-dik lagi ada masalah.
Sebetulnya bukan Dik Dik yang ada masalah, tapi anak buahnya.
Anak buahnya kenapa?
Orang-orang di pasar nggak ada yang suka.
Kurang ajar gimana?
Maaf, Wan, ada yang belanja.

Mesinnya.
Bukan manja, sakit.
Saya mau daftarin ke.
Tapi di buku ada.
Nantinya bakalan resmi.
Kalau sudah resmi.
Sekarang kamu ke pasar.
Anterin kecimpring ke Bu Haji.
Kemarin saya cek.
Stoknya udah tinggal sedikit.
Mungkin saya sudah terlalu tua.
Buat keliling nagih iuran.
Kalau kita nggak keliling.
Siapa yang lagi iuran?
Mungkin kita perlu anak buah.
Kita cuma duduk aja.
Gobang aja anak buahnya yang kerja.
Jangan diam aja.
Nyari anak buah itu gak gampang.
Si Unang ternyata penjahat.
Si Kemot ternyata pengkhianat.
Waktu zaman di
Kamu pernah membelot ke si Jamal.
Kamu gak jadi apa-apa.
Kamu cuma jadi pecundang.
Kamu tahu pecundang itu apa?
Semua sudah lewat.
Ini kesempatan kedua.
Kamu bisa dipercaya.
Berangkat.
Saya
ini udah berangkat
ini udah berangkat
ini udah berangkat
Seharusnya dia setor uang iuran keamanan pasar.
Ke bank, ke rekening saya.
Tapi udah 5 hari ini enggak.
Uang parkir saya titip ke dia.
Itu juga enggak.
Kalau dia muncul.
Langsung aja kamu sikat.
Nanti saya sikat sampai bersih.
Boleh kamu pakai buat bayar orang.
Katanya kamu mau bikin perhitungan sama si Taslim.
Gimana kabar terminal?
Si Bubun belum bisa aktif.
Belum normal, masih dirawat.
Si Cecep masih belum ada kabar.
Si Kemod pengkhianat.
Saya nggak tahu di mana.
Terminal benar-benar kita bersihin.
Kok kamu yang nganter?
Saya sekarang kerja di Kang Mus.
Dulu ikut Kang Mus.
Sekarang ikut Kang Mus.
Tapi di tempat yang beda.
Lebih enak di tempat yang mana?
Kalau saya sih.
Mau kerja di mana aja nggak masalah.
Yang penting kerja.
Takut kegoda buat jadi copet lagi.
Awas aja kalau kamu jadi copet lagi.
Karena bergaul sama yang solehah.
Siapa yang soleha?
Kamu mau apa bilang mau ketemu?
Aku kan gak pakai kerudung.
Ya pake atuh.
Biar tambah cantik.
Kalau aku niat mau pakai kerudung.
Itu karena aku merasa harus pakai kerudung.
Bukan pengen cantik kayak Diza.
Kalau alasannya mau begitu juga boleh.
Kamu jualan kerudung?
Sejak hari ini.
Gak jualan cilok lagi?
Kamu kerudungnya ngambil dari mana?
Aku mau pulang.
baru hari jadi
Mus mana? Pergi ngurus merek. Si Ujang? Ngirim kicimpring ke pasar.
Kayak lagi banyak pikiran. Iya. Enak. Legit.
Di sini si Unang, orang yang saya rekrut, ternyata penjahat. Di terminal si Kemot berkhianat. Di jalan.
Kang Murad sempat pusing.
Pipit kegoda perempuan. Sejak ditinggal Kang Mus, semua kacau. Kamu udah ngomong sama Kang Mus? Saya.
Kang Gobang, Kang Murad sepakat buat Kang ngomong ke Kang Mus. Pertama, Kang Mus udah nggak di bisnis ini. Kedua,
Malu sama Kang Mus, nggak bisa ngehandle bisnis yang dia tinggal. Padahal semua udah tinggal.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk. Iya. Tambah ganteng aja, Wan. Ah.
Ya, biasa aja. Banyak jin yang belanja.
Sementara istirahat dulu.
Sekarang saya jualan ini.
Laki-laki kok jualannya kerudung?
Kan jualan, bukan make.
Masa nggak boleh?
Jangan cuma dilihat.
Buat kamu mah gratis.
Bebas mau makan berapa aja.
Boleh sampai perut kamu pecah.
Saya pesenin kopi ya.
Kalau bisa yang dingin.
Jadi kamu itu ke sini mau nawarin kerudung ke saya?
Gak pakai kerudung.
Buat adik kamu atau saudara kamu.
Kalau mau, kamu aja yang nawarin langsung.
Biar adik saya atau saudara yang beli.
Bukan dibeliin sama saya.
Saya titipin ke kamu aja deh.
Kamu yang nawarin.
Kalau adik kamu atau saudara kamu beli, uangnya dititip ke kamu.
Kalau gitu berarti saya yang jual.
Tetap saya yang jualan.
Kamu cuma ketitipan.
Saya nangkapnya begitu.
Di terminal, di pasar, banyak masalah.
Nggak tahu kalau di jalan.
Saya nggak tahu Kang Mus tahu apa enggak.
Saya cukup tahu aja, Wan.
Nggak mau ikut campur.
Ya udah saya pamit.
Jadi penumpang, bukan mau ngamen.
Mampir, A. Mampir, Teh. Hai. Hai. Halo? Halo.
hai di mana kabar sibubun belum sembuh cek belum ada kabar teman menghilang

Kok situ yang narik iuran, Kang Bro?
Darurat kenapa, Kang Bro?
Si Unang sekarang udah nggak di sini.
Bawa uang iuran dari pedagang, Mas Bro.
ayo satu lagi berangkat satu lagi
Saya pulang dulu, sakit kepala.
Kamu bisa handle sendiri.
Mau ke mana, Kang Gobang?
Kelihatannya kurang sehat.
Obat manjur buat sakit kepala.
Kang Gobang mah suka nggak percaya.
Dikasih tahu sama orang tua.

Iya, tadi aku ke rumah teman aku.
Mau nawarin kerudung ke adik perempuan sama saudara perempuannya.
Tapi lagi nggak ada, jadinya aku tinggal.
Biar adik perempuan sama saudara perempuannya bisa lihat.
Besok aku cek mau apa enggak, beli atau enggak.
Kamu lagi di mana?
Hari ini kita ketemu enggak?
Besok aja atuh.
Kalau Kak Ubed udah ngecek kerudung yang dititipin ke temennya Kak Ubed.
Siapa tahu adik perempuan sama saudara perempuan temennya Kak Ubed mau beli kerudung.
Terus beli, biar sekalian Kak Ubed store uangnya ke aku.
Ya udah tuh kalau gitu mah.
Diza, hey, katanya kamu jualan kerudung.
Jualan kerudung untungnya banyak.
Gak juga sih.
Cuma 15.000. Harus berapa tahun jualannya?
Setahun juga bisa.
Kalau kejualnya 10.000 kerudung.
Udah ngurus mereknya?
Lagi diproses dulu.
Mudah-mudahan gak lama.
Tadi udah nganter kicimpringnya?
Kemarin saya ke pasar.
Saya nggak ngeliat dik dik.
Anak buahnya juga nggak ada.
Tadi saya mampir ke terminal.
Anak buahnya juga nggak ada.
Saya tadi ketemu Dik Dik.
Akang sakit perut.
Teh, ini minumnya.
Di sini aja, Teh.
Enakan di sini.
Besok ke pasar.
Beli tape singkong, gula merah sama kelapa.
Kalau kelapa sama gula merah mah kayaknya ada.
Tapi kalau tape singkong, Imas belum pernah lihat.
Adanya di mana?
Imas mah taunya di daerah Paster.
Iya, nanti Mas tanya-tanya aja tuh sama penjual di pasar.
Teteh mau bikin colenak.
Gak apa-apa, Teh.
Akang tadi sakit kepala.
Udah lama gak panas-panasan.
Tadi Akang setengah hari panas-panasan di jalur bis.
Kata tukang parkir, obat yang manjur buat sakit kepala.
Terus tadi Akang sebelum pulang beli bakso dulu.
Panas sama pedes.
Sambalnya 5 sendok.
Iya, tapi aku jadi sakit perut.
Tukang parkir bilang ke Akang nggak kalau sakit perut obatnya apa?
Bener, kamu gak sakit?
Atau lagi ada masalah?
Tapi Kang Mus jangan sampai tahu.
Sekarang saya sudah tahu sebenarnya ada apa.
Tapi kenapa saya tahunya dari kamu?
Bukan dari dik dik.
Kenapa mereka nggak pernah cerita ke saya?
Saya bukan pemimpin mereka lagi.
Johnny gak bisa bantu nemuin dompet kamu.
Iya, ini bukan kebetulan. Mulai dari Undang.
Kemot yang jadi pengkhianat.
Terus masalah muncul di terminal.
Sampai ada perempuan tiba-tiba muncul di sini.
Terus Kang Pipit jadi kehilangan fokus sama kerjaan.
Jamal ada di belakang semuanya.
Tapi kita belum punya bukti.
Kalau sudah ada bukti.
Nanti saya beresin.
Udah, ini aja.
Terima kasih, selamat siang.
Hati-hati di jalan.
Antrian selanjutnya silahkan.
Selamat siang, Ibu.
Ada yang bisa dibantu?
Uangnya sudah saya setor.
Kalau lapor polisi aja.
Kamu butuh surat keterangan.
Buat ganti KTP sama kartu ATM.
Johnny nggak bisa diandalkan.
Aku harus balik.
Iya, aku juga mau ke kantor polisi.
Ke dinas kesehatan.
Supaya ada nomor PIRT.
Pangan industri rumah tangga.
Terus Akang juga harus ke MUI.
Majelis Ulama Indonesia.
Punya label halal.
Cuma butuh waktu aja.
Kamu atur aja.
Kan udah Mus jelasin.
Masa masih nggak paham juga?
Saya Edo, paham?
Yang barusan saya jelasin.
Kang Mus barusan jelasin apa?
Barusan Ceu Edah tidur.
Kenapa kalian gak produktif?
Sambil nunggu semuanya beres.
Kita harus tambah lagi karyawan.
Biar bisa lebih produktif.
Kamu mah cuma ngomong aja.
Dari kemarin bilang mau nambah karyawan lagi.
Mana? Cuman satu, si Ujang.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Katanya kamu mau keluar.
Kenapa malah bilang siap waktu bos nyuruh kita nyari anggota baru?
Aku gak berani.
Emangnya kamu berani?
Kamu aja gak berani, gimana aku?